Dari lanjutan kasus pencabulan anak di bawah umur oleh pengusaha Soni Sandra di Kediri,
Setelah divonis 9 tahun di Pengadilan Negeri Kota Kediri.
Hari ini terdakwa Soni Sandra akan kembali menghadapi vonis serupa di Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri.
Menjelang sidang hari ini, warga meminta hakim memvonis Sony dengan hukuman maksimal.
Setelah divonis 9 tahun di Pengadilan Negeri Kota Kediri pada Kamis lalu,
Soni Sandra akan kembali menghadapi vonis serupa di Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri.
Perkaranya tetap sama, pencabulan terhadap anak di bawah umur.
Di Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri, Sony akan menghadapi vonis atas laporan dari dua korban.
Sebelumnya jaksa menuntut Sony dengan hukuman penjara 14 tahun.
Vonis 9 tahun di Pengadilan Negeri Kota Kediri dianggap tidak mencerminkan rasa keadilan.
Karena itu, Menteri Sosial Kofifa Indar Parawansa meminta Komisi Yudisial untuk datang.
Memantau langsung jalannya sidang.
Di PN Kabupaten Kediri hari ini.
Kita semualah kalau boleh merekomendasikan gitu ya, kita merekomendasikan KY.
Supaya turun untuk bisa melihat secara proporsional dari vonis yang sangat ringan ini.
Kekhawatiran warga bahwa vonis Soni Sandra akan sama tidak maksimal.
Juga dirasakan oleh puluhan aktivis Kota Blitar.
Mereka menggelar aksi Save Our Sister SOS yang merupakan bentuk solidaritas.
Atas korban kekerasan seksual.
Mereka juga mengutuk keras pedofil asal Kediri Soni Sandra yang telah mencabuli anak-anak.
Kekerasan seksual yang makin marak, terutama di daerah sekitar Blitar, Kediri juga.
Dan di daerah-daerah lain itu membuat kita tergugah harus menyuarakan ini.
Karena itu teman-teman dari daerah lain juga dari daerah Blitar.
Sepakat kita akan menyuarakan untuk pengesahan RUU kekerasan seksual.
Para aktivis juga membubuhkan tanda tangan di kain hitam.
Sebagai dukungan agar pemerintah segera bertindak mengatasi darurat kejahatan seksual di.
Indonesia. Yosibio Novianto, Sutomo Raharjo, Blitar, dan Jombang.